Salah satu amalan sunnah yang sangat dianjurkan saat di Madinah adalah ziarah ke makam Rasulullah dan ke Raudhah, saudara.
Jurnalis Kompas TV Yasir Neneama dan Pradaris Lesmana punya cerita bagaimana berkunjung ke Sidi dengan sistem online melalui aplikasi Nusuk.
Karena di sini keutamaannya luar biasa, sehingga semua jemaah haji yang berada di Madinah itu akan mendapatkan kesempatan untuk berkunjung ke Raudhah.
Nah, berbeda dengan sebelum-sebelumnya, jemaah haji yang berkunjung ke Raudhah dan juga makam Rasulullah ini lebih rapi.
Hal ini dikarenakan memang saat ini telah ditetapkan ataupun telah diterapkan pendaftaran melalui sistem online melalui aplikasi Nusuk.
Nah, dengan aplikasi ini kita sudah bisa mendaftarkan secara mandiri dan langsung bisa memilih jadwal.

Karena saya ini berangkat bersama dengan rombongan begitu, jadi semuanya sudah diatur oleh tur hajinya.
Nah, pada saat itu nanti ada pendaftaran, kemudian nanti akan dipilih jam yang sesuai dengan keberangkatan ataupun dengan waktu kita berkunjung.
Saya bersama dengan jemaah haji khusus Patuna mendapat kesempatan pada siang hari untuk berziarah dan juga berdoa di Raudhah.
Setelah mengantre, kami pun dipersilakan untuk masuk ke dalam Raudhah. Waktu yang diberikan cukup singkat, yaitu 5 hingga 7 menit, sehingga waktu itu pun harus dimanfaatkan.
Semaksimal mungkin untuk sholat sunnah dan juga berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin, tadi telah selesai saya dan juga jemaah.